Artinya gini, kalau ingin dengan 42 kementerian yang dipropos itu kan harus dikerjakan oleh komposisi DPR sekarang.
Yang kita tahu dominasinya ada di PD Perjuangan.
Itu mungkin yang selama ini kita mendengar bahwa PDI Perjuangan masih sangat dinanti atau sangat diharapkan oleh Pak Prabowo untuk komunikasi.
Komunikasi yang kemudian meningkat bergabung.
Ya meskipun sinyalnya sejauh ini ya belum ada tanggapan.
Tapi kamu dengar apa?
Apakah jangan-jangan nih di belakang layar sudah ada pertemuan minimal utusan Bu Mega dengan Pak Prabowo?
Ya kan udah lama tuh isu Prabowo mau ketemu sama Bu Mega kan, tapi kan belum jadi-jadi juga.
Tapi jangan-jangan di luar itu utusannya udah saling ketemu.
Kabarnya begitu ya? Ini informasi dari dua pihak nih.
Ada pertemuan-pertemuan gitu? Sudah dalam.
Dalam kurun waktu seminggu 2 minggu terakhir ini?
Dari sebelum Idul Fitri itu kabarnya.
Pertemuan sudah terjadi baik itu dari kubu Mbak Puan, kemudian sebagainya dengan Pak Prabowo Subianto.
Yang udah ketemu sama Pak Prabowo.
Kemudian juga utusannya Bu Mega kabarnya.
Kita harus mengonfirmasi.
Yang penting kan dari sumbermu, bukan dari Gus Takim gitu loh. Kalau dari Gus Takim.
Apakah deal-dealannya bagaimana itu belum tahu tuh.
Artinya tapi intinya utusannya Bu Mega udah ketemu Prabowo gitu.
Tapi kalau misalnya kita bicara soal apa namanya itu di DPR misalnya, kan sepertinya hak angket itu nggak jalan lagi ya.
Karena kan sudah Golkar aja sudah keluar tuh bahasanya bahwa tidak akan mengubah MD3.
Ya, artinya kalau tidak akan mengubah MD3 itu berarti menguntungkan bagi PDI Perjuangan. Tukar guling katanya tuh. PDI Perjuangan.
PDI Perjuangan tidak jalankan hak angket kan deal itu.
Oh, sampai sejauh ini, Kan hak angket sampai sekarang belum ada tuh.